Sekarang kamu cari tempat perlindungan.
Biar aku yang menghadapi mereka.
Nyalimu besar juga, Balapati.
Kali ini kau tidak boleh melarikan diri.

Lebur bumi bisa sehebat itu. Untungnya kita bisa menyembuhkan luka dalam kita.
Dia bisa mengalahkan kita dengan jurus itu.
Lain kali tidak akan bisa.
Biarpun tertawa jelek.
Tapi itu adalah tertawa.
Selasi itu siapa?
Anak kecil yang tadi bersama ibunda.
selasi itu siapa
selasi itu siapa
Kita harus menemukannya.
Bantu ibunda ya.
Selasi, di mana kamu, Nak?
Ibu udah ketemu sama keluarganya.
Dia pasti akan melupakan aku.
Sekarang aku tidak punya siapa-siapa lagi.
Sudahlah, Ibunda.
Tidak perlu bersedih.
Mungkin Selasi memang tidak ingin bersama kita, Ibunda.
Kita harus tetap menemukannya.
Selasi itu orang yang sudah menolong ibunda.
Merawat ibunda.
Menyelamatkan nyawa ibunda.
Dia tidak punya siapa-siapa lagi di sini.
Kita harus menemukannya ya.
Kami akan membantu ibunda.
Iya.
Selasi.
Selasih, Selasih.
Selasi.
Selasi di mana, Nak?
Selasi.
Ya Allah, Nak.
Kamu ada di sini.
Ibu mencari kamu.
Gak mungkin mencari aku.

Anak-anaknya ibu.
Kenapa kamu bicara seperti itu?
Kamu selalu ada di sisi ibu ya.
Ibu tidak bohong.
Ibu tidak bohong.
ibu tidak bohong
Sekarang kita pulang ya.
Aku adalah Raden Surawisesa dari Pajajaran.
Jadi itu Raden Surawisesa.
Salah satu pangeran Pajajaran.
Beda sekali sikapnya dengan Raden Kian Santang.
Dia begitu kasar.
Raden Kian Santang sangat halus.
Dan penuh sopan santun.
dimana kian santang
Hanya aku yang boleh membunuh dia.
Dia mau membunuh saudaranya sendiri.
Apa itu, Guru?
Ada apa itu teh?
Sebentar lagi kita akan tahu.
Ternyata kau masih hidup.
Putraku Kian Santang dan Surawisesa.
Ada apa dengan mereka?
Apakah mereka bertengkar lagi?
Tunggu dulu, Rai.
Apa salahku kepadamu, Rai?
Sehingga kamu ingin membunuhku.
Salahmu adalah kau menjadi saudaraku.
Dan aku tidak ingin mempunyai saudara seperti
Jangan ganggu guruku.
Jaga Dewa Batara.
Semoga mereka bisa hidup dengan rukun.
Tanpa adanya permusuhan.
Karena mereka adalah darah dagingku.
Aku cinta.
Sebelum mereka mengumpulkan kekuatan lebih untuk mengalahkan kita.
Kau benar, Mahesa.
Kakang sudah membantuku melatih para penduduk.
Tidak masalah, Anjali.
Aku juga lahir di Pajajaran.
Dan sudah seharusnya aku menjaga Pajajaran.
Kita ketemu lagi.
Maesa, apa kabar Maesa?
Apakah pertempuran kita kemarin belum cukup untuk memberimu pelajaran?
Aku tidak kalah.
Kau yang melarikan diri.
Kakak, apakah kita perlu berurusan lagi dengan mereka?
Dengar Anjali, kita tidak cari masalah.
Mereka lah yang mencegat kita.
Sekarang kamu cari tempat perlindungan.
Biar aku yang menghadapi mereka.
Nyalimu besar juga, Balapati.
Tapi kali ini kau tidak boleh melarikan diri.

Aku
Aku akan menang.
Ah!
ciri sehat itu kami dapatkan karena mereka mengambilkan olahraga mereka
Aku akan menang.